Tim Satuan Tugas Citarum Harum Sektor 21 dan relawan pecinta lingkungan.
Mengecor paksa 4 saluran limbah di kawasan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung.
Dua dari empat saluran limbah yang dicor ini belum diketahui secara pasti pemiliknya.
Sabtu siang 21 Juli, tim Satgas Citarum Harum Sektor 21 beserta relawan peduli lingkungan.
Mengecor dua saluran limbah yang mengeluarkan cairan berwarna coklat serta berbau.
Di Jalan Raya Dayeuhkolot, penghubung antara kota dan Kabupaten Bandung.
Saluran limbah yang belum diketahui pemiliknya ini ditanam di bawah permukaan.
Sehingga tidak terlihat oleh pengendara ataupun warga sekitar yang melintas.
Setelah mengecor dua saluran limbah tersebut, petugas mengecor satu saluran limbah pabrik coklat.
Dan satu saluran limbah pabrik tekstil di kawasan Dayeuhkolot.
Pengecoran secara paksa ini sempat ditolak oleh manajer perusahaan.
Pihak perusahaan berkilah, saluran tersebut bukan untuk membuang limbah cair.
Hingga kini tim Satgas Citarum Harum Sektor 21 sudah menutup lebih dari 30 lubang saluran limbah.
Namun, 14 di antaranya sudah kembali dibuka karena sistem pembuangannya sudah diperbaiki.
Dan menggunakan instalasi pengolahan air limbah.
Untuk hari ini kita tutup 4 lubang.
21 sendiri sampai hari ini sudah berapa pabrik, Pak?
Yang udah kita tutup kurang lebih udah 30 pabrik.
Di antaranya udah kita buka kembali karena mereka udah memperbaiki ipalnya.
Tim Satgas Citarum Harum berjanji tak akan segan menindak perusahaan nakal.
Yang membuang limbah cair secara langsung ke aliran sungai.
Dan anak sungai yang bermuara ke Citarum.
Chandra Febriana, Bandung.